Saudara, upaya pencarian 9 korban longsor di Kampung Gintung, Desa Cibenda, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat belum membuahkan hasil.
Proses pencarian akan dilanjutkan kembali hari ini.
Upaya pencarian korban longsor di Kampung Gintung, Desa Cibenda, Kecamatan Cipongkor, Kabupaten Bandung Barat melibatkan tim gabungan yang terdiri dari Basarnas, TNI, Polri, dan relawan.
Pola pencarian dilakukan dengan menentukan titik yang terindikasi ada warga yang tertimbun longsor.
Namun pencarian hanya bisa dilakukan secara manual, saudara.
Karena akses jalan menuju lokasi longsor tak bisa dilalui alat berat.
Teknik pencarian untuk sementara untuk alat berat tidak memungkinkan kita datangkan untuk bisa hadir ke lokasi kejadian.
Namun kita akan mengupayakan melalui Alkon ya.
Nah, ini tadi sudah datang Alkon dari teman-teman kita dari pemerintah daerah, dari BPBD sudah datang.
Nah, ini kemungkinan akan bisa sangat membantu.
Ratusan keluarga dengan 374 jiwa terdampak banjir bandang dan longsor di Kabupaten Bandung Barat kini mengungsi di Gor Desa Cibenda.
Dengan kondisi seadanya, warga terdampak terpaksa tinggal di pengungsian karena rumah mereka rusak usai dilanda banjir bandang dan juga longsor.
Saat ini, warga di pengungsian mengaku membutuhkan perlengkapan bayi dan makanan anak balita.
Teteh sudah berada di pengungsian. Apa aja yang Teteh butuhkan di sini? Pampers, celana anak, sendal nggak punya, makanan.
Sementara itu, sekitar pukul 20.30 menit waktu Indonesia Barat Senin malam,
Menteri Sosial Tri Rismaharini mengunjungi posko.
Pengungsian korban longsor di Kampung Gintung, Desa Cibenda, Bandung Barat, Senin malam.
Risma memastikan seluruh kebutuhan pengungsi akan dipenuhi pemerintah.
Selain memastikan kebutuhan dasar seperti makan, minum, dan alas tidur terpenuhi.
Risma juga berdialog dengan korban longsor di posko pengungsian.
Mensos juga menyiapkan solusi untuk profesi para korban yang terancam tidak bisa melanjutkan akibat longsor.
Jadi nanti kalau sudah kita selesai trauma healing,
Kita akan ajarkan mereka untuk mereka bisa beraktivitas.
Kalau tadi bapak-bapak rata-rata kan petani, lahannya juga petani.
Pertanian lahannya juga ikut kena hilang.
Jadi nanti mungkin kita akan rubah jadi peternakan dan seperti itu.
Nanti kita akan siapkan bantuan untuk mereka bisa beternak.
Kemudian yang ibu-ibu kita ajari untuk jahit.
Untuk buat apa namanya kerajinan kayak gitu.
Banjir bandang dan tanah longsor melanda Kampung Gintung,
Desa Cibenda, Kecamatan Cipongkor, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Banjir dan longsor terjadi usai hujan deras mengguyur wilayah Cipongkor,
Hingga memicu Sungai Cijambu meluap.
Akibatnya, 10 orang tertimbun longsor.
Evakuasi penyelamatan korban berlangsung dramatis.
Menggunakan alat seadanya, warga berupaya menyelamatkan seorang korban.
Yang tertimbun material bangunan rumahnya yang hancur akibat longsor.
Setelah beberapa jam, korban berhasil diselamatkan.
Dan langsung dibawa ke rumah sakit.
Yang parahnya tuh dari bagian.
Jadi evakuasi itu lebih ke kaki ya Pak.
Karena kaki itu tertimpa reruntuhan beton rumah.
Jadi itu yang disulitkan itu.
Dari jam 11, jam 12 baru bisa dievakuasi jam 2, Pak.
Petugas gabungan dari Basarnas, Polri, TNI, dan relawan.
Terus melakukan pencarian korban longsor secara manual.
Dari total 10 warga yang tertimbun, 9 di antaranya masih dalam pencarian.
Jadi yang 9 orang itu belum ditemukan.
Belum ditemukan dan ini masih dalam proses pencarian.
Yang melibatkan dari Basarnas, Koramil, Polsek.
Lalu dari Tagana dan juga dari relawan yang berasal dari desa ini, Desa Cibenda.
Longsor juga menyebabkan 30 rumah warga rusak.
Dan ratusan kepala keluarga dengan 374 jiwa harus mengungsi ke Gor Desa Cibenda.
Ahmad Fadlillah, Kompas TV Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.